Cantik, tapi nggak asik.
Orang biasa aja, tapi ninggi.
Dia bilang dia malu ikut jualan cilok.
Itu kan wajar, dia perempuan.
Ditunggu 1 jam ya.
Di jalan, Teh.
Pasti perhiasan teteh yang dia curi dijual buat beli narkoba.
Terus Deden harus apa?
Saya tinggal dulu.
Kak Ubed jualan cilok?
Sejak berhenti jadi copet.
Waktu itu saya memang jualan cilok.
Tapi pasti lebih malu kalau ketahuan nyopet.
Apalagi terus ditangkap polisi.
Terus masuk penjara.
Dulu awalnya Kak Ubed dibantuin sama Dewi.
Makanya di kaca gerobak Kak Ubed ada tulisan.
Dewi gak bantuin lagi Kak Ubed karena diterima kerja.
Nah, sekarang kamu malu nggak kalau harus bantuin ke Obet jualan cilok?
Aku kan perempuan.
Masih muda, cantik.
Masa jualan cilok?
Ah, Dewi juga perempuan.
Masih muda, cantik.
Tapi mungkin Dewi mah gak tahu malu.
Ini bagus, Pak.
Cocok, Bapak jadi kelihatan lebih ganteng.
Dicoba dulu aja, Pak.
Tuh kan, ganteng.
Gimana, sepatunya jadi?
Kalau mau bikin SIM, ujian dulu kan?
Kalau ujian bikin SIM-nya nggak lulus, gimana?
Masa ujian bikin SIM aja gak lulus?
Paling pertanyaannya soal rambu-rambu lalu lintas.
Terus habis itu ujian praktek.
Prakteknya nyetir mobil aja kan?
Jangan ditanya-tanya terus.
Ben, kamu di mana?
Lagi jualan cilok, mau manggal di tempat biasa.
Tempat yang dulu kan, aku ke sana.
Masih inget tempatnya enggak?
Alhamdulillah kalau Teteh masih inget mah.
Ibu yang waktu mau ditodong kan?
Untung ada kamu.
Penodongnya waktu itu berani nodong saya.
Tapi kayak yang takut waktu lihat kamu. Gak tahu.
Masa kamu nggak tahu dia punya uang apa enggak?
Kalau bawa uang, kan uangnya pasti di dompet.
Kayaknya mah punya, tapi banyak atau sedikitnya saya nggak tahu.
Waduh, si teteh jilbab.
Kalau sudah punya SIM, langsung narik angkot Bang Lamhot.
Sistemnya bayar setoran.
Gak tahu, aku belum nanya dibayarnya hari itu juga atau nunggu sampai kerjaan kita selesai.
Cuma dibayar 125 per hari.
Aku mau juga atuh ikutan kerja jadi SPG.
Aku juga diajak sama temen aku.
Nanti aku tanya dia.
Kalau misalnya aku dibolehin juga, kerjanya mulai kapan?
Ya pokoknya begitu aku punya SIM, aku langsung kerja.
Dari kantornya Dewi.
Saya ada panggilan interview.
Tadi ke sana buat interview.
Saya mulai besok langsung masuk.
Akhirnya cita-cita kamu buat kerja kantoran tercapai.
Kamu balik lagi jualan cilok?
Buat sementara atau gimana?
Lebih dari 2 jam.
Ci, gue mau pergi sebentar.
Pergi ke mana lu?
Ke tukang afdruk foto.
Suruh diambil sendiri.
Saya nggak boleh pergi sama Cici.
Terus gimana dong?
Saya udah gak ada waktu buat ngurusin Saeb.
Saya juga mau fokus jualan cilok lagi aja.
Terus Rosa gimana?
Saya memang tadinya suka sama dia.
Kenapa perasaan kamu berubah?
Dia cantik, tapi gak asik.
Dia bilang dia malu ikut jualan cilok.
Itu kan wajar.
Artinya dia nganggap jualan cilok itu memalukan.
Gak ada terusannya, udah end.
Lagi ada masalah?
Karena mantan mau nikah lagi.
Bukan, itu mah masa bodoh. Terserah dia aja.
Memang tadinya saya sempat kesel.
Tapi ya udahlah.
Enak aja cemburu.
Saya tuh kesel.
Soalnya harusnya dia mikir gimana caranya bisa biayain anak.
Bukan malah mikir mau nikah lagi.
Terus sekarang masalahnya apa?
Si adik mau ikut ekstrakurikuler renang.
Gak minta sama bapaknya.
Tadi karyawan saya cetak foto, udah jadi?
Bapaknya lagi gak punya uang.
Dia selalu nggak punya uang.
Waduh. Kenapa?
Ntar saya ke ATM dulu.
dia selalu gak punya uang
Masih nyopet?
dia kerjanya masih gitu